Selamat siang, sebuah kapal asal Tiongkok berbendera dan berdokumen negara Republik Demokratik Timor Leste Jumat petang.
Ditangkap Satuan Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan Unit Wilayah Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Kapal yang diduga mencuri ikan di perairan Indonesia ini langsung dikawal ketat aparat bersenjata.
Ke dermaga tempat penyimpanan ikan Tenau Kupang.
Kapal berbendera Timor Leste itu diketahui radar Indonesia sudah 2 hari berada di kawasan perairan Indonesia.
Petugas memeriksa bagian dalam kapal dan menemukan 21 anak buah kapal.
ABK lambung Fu Yuan Yu tersebut terdiri atas 6 orang Indonesia, 3 orang asal Vietnam, 3 orang dari Myanmar, dan yang lain berasal dari Tiongkok.
Hasil pemeriksaan menunjukkan dokumen kapal berbobot di atas 30 GT ini hanya mengantongi dokumen Timor Leste.
Dengan barang bukti utama ikan dan pukat penangkap ikan.
Dia udah masuk ke wilayah perairan Indonesia. Nah, mungkin sekedar itu saja, nanti untuk selanjutnya nanti.